Akan terjadi prahara.
Bencana besar akan terjadi.
Dasmu itu cuma isinya mesum tok.
Kalian ingin mampus?
Kita harus ngapain, Bah?
Kalau kalian ingin selamat.
Lakukan tiap malam ritual sesaji.
Ingat, ritual sesaji.
Jadi di Usman sempat mampir ke masjid kampung sebelah.
Masjid di sana memang tidak bisa dipakai untuk tempat beribadah.
Saya dengar demikian.
Masjid di sana dijadikan tempat berbuat.
Maksiat. Tapi.
Saya tidak melihat secara langsung.
Langsung.
tapi saya tidak melihat secara langsung
ternyata berita yang bapak dengar itu
bukan berita bohong
bukan berita bohong
saya melihat dengan mata kepala sendiri
Saya melihat dengan mata kepala sendiri.

Bermain judi dan mabuk-mabukan di halaman masjid.
Dan waktu saya mau memukul beduk.
Dan menumpang beribadah.
Mereka malah mengusir.
Saya.
Ya, mereka memang sudah keterlaluan. Benar, Pak. Seperti
cuman yang mungkin sudah keterlaluan
sepertinya semua penduduk disana
Agama.
mereka mau biarkan saja
Saja.
Masjidnya dipakai untuk perbuatan maksiat.
Allah.
Bukan cuma itu saja.
Anak.
Sudah mulai pandai bermain judi.
Lalu perjinaan merajalela di sana.
Mereka seperti orang-orang kafir yang tidak.
Mengenal Tuhan dan agama.
Sikapmu yang
membuat aku rindu siang malam
Tidak sayang.
Buat aku rindu.
Siang malam.
Aku yang
Dan pendiam.
Membuat aku hai.
Mabuk kepayang.
Ganti bangku yang pertama.
Persaingan banyak, Bang.
Lu dari dulu saingan banyak, saingan banyak. Kapan lu banyak duit?
Besok gua nggak mau tahu.
lu mau tau
Lu cari lebih banyak lagi.
Nih, buat lo.
Thank you, Bang.
Asik saya akhirnya dapat duit.
Tenang, tenang.
Jangan sabar lo, jangan sabar lo ya.
Nah, gitu.
Bentar sayang.
Hmm.
nih rahas dia
Kenapa ada desa seperti itu di sini?
Padahal tempatnya tidak terpencil.
Mudah dijangkau kendaraan umum.
Mereka bukan primitif.
Tapi kenapa mereka tidak mengenal Tuhan?
Kenapa tidak ada satu ulama pun?
Untuk datang ke sana memberikan ceramah agama.
Terjadi.
Saya harus berbaur dengan mereka.
Mereka harus diselamatkan.
Ya, Pak. Saya merasa terpanggil untuk
Memperbaiki akhlak penduduk desa.
Begitu besar.
Mereka tidak mempunyai.
Perasaan kejam dan
Betul, Dek Usman. Kalau sampai terjadi apa-apa, nggak ada yang menolong Dek Usman.
Allah yang menghendaki.
Allah juga yang akan menolong saya.
Dan saya tidak takut pada siapa pun.
Selain takut pada Allah.
Kalau memang tekad Usman seperti itu,
Kami berkewajiban untuk membantu.
Saya minta doa restu dari Bapak.
Allah akan melindungimu.
Sekali lagi saya mengucapkan banyak banyak terima kasih.
Karena Bapak dan Ibu sudah memberikan saya tinggal di sini. Saya permisi dulu.
Assalamualaikum.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh